Have to leave home, leave country to get a secondary education.
Claire berbicara kepada program Channel 7 Sunrise, sekolah negeri yang merupakan jawaban bagi para orang tua murid.